Saat pemilu 17 April lalu, banyaknya diskon dan harga promosi yang diberikan bagi warga yang sudah memberikan hak suaranya.
Ini menjadi daya tarik bagi masyarakat Kota Bandung untuk menghabiskan waktu setelah pencoblosan di tempat-tempat belanja maupun restoran.
Dan tentunya ini menggeliatkan perekonomian kota.
Di hari pencoblosan, banyak merek produk maupun restoran yang menawarkan diskon dan harga promo untuk menarik para pembeli yang sudah ikut pemilu.
Syaratnya pun mudah, hanya menunjukkan tinta ungu di jari.
Tawaran yang diberikan bagi warga pun beragam, mulai dari beli satu gratis satu, potongan 50%, harga khusus, dan lain-lain.
Berbagai tawaran yang hanya berlangsung satu hari, yaitu pada hari pencoblosan atau tanggal 17 April 2019 ini, banyak dimanfaatkan oleh warga.
Jadi nggak dihapus sampai sekarang.
Saya nggak cari tadi, kelihatannya sih banyak yang penuh-penuh, saya carinya nggak penuh aja.
Cari promosi sama sekalian jalan-jalan sama keluarga.
Enggak juga sih, kita yang penting jalan aja sambil lihat-lihat mana yang seru.
Trans Studio Mall yang berafiliasi dengan CNN Indonesia.
Di bawah perusahaan City Corp menjadi salah satu pusat perbelanjaan.
Di Kota Bandung yang ikut meramaikan pemilu 2000.
Hal ini bisa dilihat dari tingginya partisipasi gerai-gerai di Trans Studio Mall.
Yang jumlahnya hampir 200 gerai dalam memberikan tawaran diskon dan harga promo.
Kebetulan pada saat pemilu hari ini itu hampir 80% lah.
Tenan-tenan itu partisipasi untuk ikutan promo diskon dalam rangka pemilu.
Jadi dari mulai tenan makanan, tenan sepatu.
Tenan baju, sampai groceries pun ikut ngasih diskon khusus pengunjung di hari ini.
Diskon dan promosi harga bagi warga yang dapat menunjukkan jari ungu setelah melakukan pencoblosan.
Sudah diadakan dalam beberapa kali pemilihan di Kota Bandung.
Setidaknya pada pemilu 2014, juga pemilihan wali kota dan gubernur pada tahun 2018 lalu. Wilam Nasution, Kahvi Jati, Bandung.